Berniat membeli masker untuk didonasikan bagi tenaga medis di rumah sakit, seorang pria di Palembang, Sumatera Selatan justru menjadi korban penipuan belanja online hingga puluhan juta rupiah.
Tiga kardus masker yang dijanjikan penjual didapati justru berisi dua balok batu bata.
Dari rekaman CCTV, dua orang pria terlihat menyerahkan tiga kardus yang diklaim berisi masker ke petugas jasa pengiriman di Palembang, Sumatera Selatan.
Tiga kardus tersebut rencananya akan dikirim ke Padang, Sumatera Barat.
Tanpa menaruh curiga, petugas jasa pengiriman berencana melakukan proses pengecekan barang sebelum nantinya dicatat dan dikirim ke tujuan.
Saat hendak dicek, kedua pria yang awalnya hendak mengirimkan paket justru memilih kabur dan membatalkan pengiriman.
Petugas yang curiga langsung membongkar isi kardus yang diklaim berisi masker tersebut.
Ternyata petugas mendapati isi kardus justru masing-masing berupa dua balok batu bata yang direkatkan di bagian dasar kardus.
Petugas pun menghubungi pemilik alamat yang dituju, Cuan Enril, yang tak lain juga sebagai korban.
Juan mengaku kaget dengan temuan tersebut.
Pasalnya, ia telah menyetorkan uang sejumlah 36 juta rupiah ke rekening pengirim paket sebagai pembayaran pembelian masker melalui online.
Mengetahui dirinya menjadi korban penipuan, Juan melaporkan kejadian ini ke polisi.
Di hadapan polisi, Juan bersama rekan-rekannya yang tergabung dalam komunitas sosial berencana mengirimkan 3 kardus masker kepada para petugas medis di salah satu rumah sakit di Padang.
Korban mengaku percaya pada aksi pelaku karena sudah melakukan video call saat transaksi berlangsung.
Awalnya dia yang menawarkan ke kami, habis itu kami tukar nomor handphone dan melakukan transaksi dan video call.
Maka dari itu saya bisa yakin bahwa barang dia tidak seorang penipu.
Pihak Polrestabes Palembang membenarkan adanya laporan korban dan kini tengah melakukan pendalaman kasus dugaan penipuan ini.
Seorang laki-laki datang ke SPKT melaporkan bahwa dia merasa tertipu dengan media online.
Yang mana dia merasa memesan masker, namun yang datang malah batu bata.
Atas kejadian tersebut, korban berharap agar tersangka dapat segera ditangkap agar tidak muncul lagi kasus serupa dan menyebabkan korban baru.
Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera Selatan.
Jadi tadinya niatnya baik ya, niatnya mau beramal justru tertipu oleh penjual abal-abal.
Melalui sambungan Skype sudah ada warga yang menjadi korban penjualan masker secara online, ada Juan Puncan Andril.
Mas Juan, selamat sore Mas Juan.
Selamat sore, Mbak Tiffany. Oke.
Mas Juan, pertama kali ketika Anda menghubungi si penjual ini, apakah ini baru pertama kali atau mungkin Anda dapat rekomendasi dari teman untuk membeli masker di pedagang ini atau seperti apa?
Ya, awal mulanya kejadian itu sekitar pukul 7.30 tanggal 4. Itu.
Itu pihak tersangka.
Kami harga 20.000.
Kita
Saya dengan tersangka melalui via telepon atau WhatsApp sekitar pukul 10.
Saya sendiri mentransfer uang tersangka 6.400.000.
Mas Juan, ini artinya Anda mendapatkan kontak pedagang masker ini melalui media sosial kah atau dari mana?
Bukan saya yang datang, tapi pihak tersangka yang menawarkan dirinya kepada kami atau saya.
Oleh karena itu, karena mungkin baik, dia tahu niat saya juga baik.
Dan tadi kalau misalnya saya lihat juga di berita pengantarnya, untuk meyakinkan Anda, karena ini Anda membeli dalam jumlah yang besar, nominal yang sangat besar, 36 juta rupiah.
Dia juga melakukan video call ya.
Sehingga Anda begitu sangat sangat yakin bahwa ini betul.
Ya, yang salah satunya mungkin diri saya itu dari awal awal mulai saya dia kasih tengok barang sampai dia bawa ke pengiriman.
Sampai di pengiriman, prediksi orang mana sih tidak berkaitan.
Mas Juan, ini Anda sudah lacak keberadaannya, artinya cek dan recheck apakah betul alamat pengiriman penjual atau pedagang ini memang sudah betul.
Karena ini kan sudah juga diproses hukumnya kan?
Ya, kebetulan saya sudah cek alamatnya.
Itu di daerah di Palembang.
Di sebentar Mbak ya, kita cek suaranya.
Mana ya, dekat-dekat di tangga-tangga Pak.
Bagaimana Mas Juan, saya agak kurang jelas mendengar suara Anda, boleh diulang lagi?
Itu lokasi terlapor itu di Tangga Takan, Seberang 2, Kota Palembang.
Dan saat ini sudah ada di pihak kepolisian ya penyelidikannya ya?
Oke, sudah sejauh apa boleh saya tahu penyelidikan terhadap kasus ini?
Kalau penyelidikan kasus ini, Pak, sampai saat sekarang itu yang saya ketahui belum ada yang saya dapat.
Mungkin.
Saya berangkat ke sini tadi.
Saya
Orang.
Dan salah satu saksi satu lagi. Oke.
Mas Juan, kita kembali lagi ketika Anda pertama kali melakukan transaksi.
Ini jumlahnya sangat besar, 36 juta rupiah untuk pihak atau orang yang baru pertama kali membeli di pedagang yang baru pertama kali ya.
Artinya belum punya riwayat transaksi sebelumnya.
Ketika saat itu Anda tidak khawatir?
Artinya betul atau tidak memang penjual ini menjual masker.
Apakah memang terpercaya atau tidak.
Ada terbersit kekhawatiran itu tidak?
Ya, awalnya sih memang ada terbesit, Mbak. Karena
Apalagi sekarang kan wadah corona ini dijadikan sebagai oknum itu sebagai peluang usaha.
Dalam artian ya masker harga tinggi segala macam.
Itu saya sudah khawatir.
Tapi karena dia meyakinkan dengan cara video call segala macam.
Ya kan, sampai resinya dikirim, sampai di JNE itu masih video call.
Berarti saya percaya dengan dia, Mbak.
Tapi nggak lama kemudian barang itu di cancel gitu.
Nah, Anda beberapa kali melakukan komunikasi dengan pedagang atau toko ini hanya dengan satu orang.
Ada beberapa orang nih dari toko ini, penjual masker ini.
Tolong digarisbawahi, Mbak.
Itu bukan toko ya, itu pedagang masker.
Yang toko itu tempat pengirim barang JNE gitu, Pak.
Yang saya sama pihak terlapor itu.
Nelpon dari pagi sampai sekitar jam 2 itu masih komunikasi.
Ya, secara kan dari awal sampai pengiriman dia selalu video call saya.
Dan uangnya pun saya kirim sekitar jam 2-an gitu.
Ketika melakukan video call itu juga ada buktinya.
Artinya barangnya bahwa dia memang punya masker dengan stok yang banyak sesuai dengan permintaan Anda.
Karena kan sekarang kan kalau misalnya sekarang kita tahu masker, APD itu kan sangat susah kan.
Beberapa penjual bahkan memperlakukan sistem PO atau pre-order gitu.
Karena memang agak susah untuk mendapatkannya.
Ketika Anda video call, Anda dikasih lihatkah?
Bahwa memang betul ada masker-masker ini?
Masker itu ada sekitar 4 dos, 4 dos berarti sekitaran 200 dalam satu box itu kan 4, dalam satu.

Dikali 4 berarti 160, memang ada, Mbak.
Oke, memang ada ya, memang Anda lihat ya, ada wujud maskernya itu ya?
Dan Anda melakukan transfer transaksi 36 juta rupiah itu langsung artinya?
Tidak dibagi menjadi beberapa kali transaksi ya?
Karena dia bikin saya yakin.
Resi sudah dikirim karena dia tahu kok saya ini buat didonasikan buat masyarakat.
Dari awal pemilihan saya sudah bicara ini masker buat didonasikan.
Box masker ini dikali 50 berarti kan sudah 7.000 nyawa orang.
dia pun secara secara apa
Nah, makanya dia pun.
Secara apa?
Mas Juan, awal niat Anda artinya pembelian masker ini memang untuk didistribusikan ke wilayah Sumatera Barat ya, Padang?
Ya, yang kebetulan Mbak, kebetulan ya, yang kena apasnya ini buat saya sendiri gitu.
Oke, di daerah mana?
Di wilayah lain itu tidak pernah terjadi seperti ini.
Saya sebutkan salah satunya itu.
Tetapi kenapa ketika kami mau membantu kampung kami sendiri, ya saya apes gitu.
Oke, dan ini masuk dalam semacam aksi penggalangan dana?
Jadi artinya bukan dari pribadi Anda sendiri ya?
Enggak, kami itu ada sekitar berapa orang, Mbak.
Itu kami iuran atau patungan secara pribadi.
Kami melakukan donasi ini tidak pernah melibatkan.
Siapa pun dalam artian itu pihak politik atau memakai dana APBD segala macam.
Kami tidak pernah, itu hanya pure murni dari penghasilan kami gitu.
Yang bagaimana tahu kampung kami akan kena musibah.
Semoga kasus ini sudah masuk dalam proses hukum dan juga bisa segera diusut tuntas jadi pembelajaran juga untuk kita semua ya Mas Juan ya.
Ingin berbuat baik, ingin melakukan kegiatan sosial.
Tapi lagi-lagi kita harus jeli, kita harus tahu artinya banyak sekali oknum-oknum yang memanfaatkan situasi kesempatan dalam kesempitan seperti sekarang ini.
Terima kasih Mas Juan sudah bergabung dengan CNN Indonesia Live sore hari ini.